Dan tak hanya di Jawa Tengah, bencana alam juga terjadi di Sulawesi Utara.
Ratusan rumah porak-poranda pasca banjir bandang yang menerjang wilayah Kabupaten Kepulauan Sangihe.
Sekitar 209 rumah rusak berat dan 116 rumah rusak sedang akibat bencana banjir bandang.
Tercatat ada 6 kecamatan yang terkena dampak banjir terparah.
Yaitu Tahuna Barat, Tahuna Timur, Manganitu Kadahe, Tamako, Manganitu Selatan, dan Tatawarareng.
Tiga kecamatan di antaranya terisolasi.
Rombongan Badan Nasional Penanggulangan Bencana, Dinas Sosial dan Kementerian Kesehatan.
Telah memberikan bantuan senilai 350 juta rupiah.
Namun jumlah itu masih jauh dari cukup.
Diperkirakan kerugian karena rusaknya ratusan rumah dan infrastruktur di Kepulauan Sangihe mencapai 57 miliar rupiah.